Cocok dan kemudian berharap mengedepankan sosok gitu dengan harapan ada efek ekor jas yang bisa mereka dapatkan. Oke, Mas Revo, yang juga menjadi perhatian dalam konteks politik 2024 adalah bagaimana pengaruh dari seorang Presiden Joko Widodo.
Dari seorang Jokowi. Ini yang kemudian juga dianggap punya nilai begitu ya.
Ketika kemudian Jokowi bicara soal capres di acara Projo, kemudian juga bertemu dengan Surya Paloh.
Nah, apa yang kita lihat Mas Revo dari sosok Jokowi sendiri?
Apakah kemudian memang ini juga terlihat bahwa Jokowi juga ikut?
Mau menjadi salah satu kingmaker kah dalam dinamika menuju Pilpres?
2024 ini? Saya
Pikir Pak Jokowi pasti akan tetap berusaha menjadi maker.
Tidak mungkin tidak karena ada banyak hal yang harus diteruskan oleh penggantinya.
Siapa pun yang nanti terpilih di 2024, Presiden Jokowi tentu berharap program-program yang saat ini sedang dicanangkan itu bisa dilanjutkan.
Ada banyak hal ya Renat ya. Pembangunan infrastruktur juga banyak yang belum selesai.
Kemudian proyek IKN yang terang-terang ini juga apa namanya.
Tidak bakal selesai dalam waktu dekat lah gitu.
Artinya memang Presiden Jokowi punya banyak sederet hal yang harus bisa dia wariskan kepada penggantinya.
Dengan begitu tentu beliau berharap yang terpilih di 2024 merupakan sosok yang bersedia untuk meneruskan apa yang sudah menjadi, yang fondasinya sudah diletakkan oleh Presiden Jokowi saat ini.
Ini menyalahgunakan kekuasaannya untuk mendukung, mendorong atau mengendorse gitu ya, mengendorse sosok-sosok yang akan beliau gitu.
Tapi tidak ada larangan jika dalam nanti pemilu Presiden Jokowi menjadi salah satu sosok yang ikut dalam kampanye.
Ya tentu mekanisme cuti ya yang harus dijalankan.
Tapi kan tidak ada larangan untuk itu gitu ya kalau misalkan beliau cuti gitu.
Nah, tentunya hal-hal semacam itu yang membuat Presiden Jokowi tentu.
Kita sih apa ya, kalau saya pribadi juga meyakini secara ini akan menjadi kingmaker ya.
Akan lihatlah apakah benar beliau akan menjadi kingmaker.
Tapi kalau sejauh ini bagaimana beliau kemudian mendekati.
Beberapa calon-calon yang potensial dalam beberapa hal.
Nah, ini kan juga terlihatlah dalam beberapa hal ya, Reinhardt ya.
Oke, Kang Ajat melihat hal yang sama tidak?
Kalau kemudian dalam bicara soal sosok potensial di 2024.
Presiden Jokowi juga punya kepentingan atau kemudian ingin menjadi kingmaker juga?
Ya, tentu beliau sangat berkepentingan seperti tadi sudah dipaparkan oleh Mas Revo ya.
Karena beliau nanti.
Menjadi penyelenggara pemilu itu ya.
Soal siapa yang akan dijagokan oleh Pak Jokowi.
Tentu beliau tidak akan menyampaikannya secara vulgar.
Tetapi beliau akan bermain cantik gaya khas Pak Jokowi lah.
Seperti pernah beliau perlihatkan menjelang Pilpres 2019 ya.
Ketika masih menggadang apa nih calon pendamping Pak Jokowi gitu kan.
Pak Jokowi sudah bergilir tuh kan.
Tokoh-tokoh diajak jalan bareng.
Cak Imin pernah diajak naik kereta bareng, Romi masih pernah gitu kan, Pak Mahfud.
Meskipun boleh ternyata Kiai Haji Ma'ruf Amin gitu kan.
Itu tergantung perkembangan situasi politik di lapangan.
Dan tentunya juga bagaimana sih tokoh yang punya ambisi.
Atau punya cita cita menjadi presiden atau waktu itu jadi wapres itu.
Memainkan dirinya juga secara cantik gitu kan.
Terus memperbaiki atau memperbaiki penampilannya supaya elektabilitasnya meningkat.
Nah, kalau sekarang misalnya.
Kemarin sempat rame katanya hadir di acara Projo.
Sempat terlontar bahwa ojk itu.
Meskipun calonnya sudah yang mungkin akan diusung oleh Projo sudah ada di tengah.
Saya sih tidak.
Menafsirkannya itu bahwa otomatis Pak Jokowi ke Pak Ganjar misalnya gitu kan.
Karena kata kita di situ bukan kita merujuk.
Oh ya calon saya, enggak.
Ini untuk mendekatkan beliau dengan hadirin aja kalau saya menerjemahkannya seperti itu.
Karena kalau kita lihat juga kan Pak Jokowi membiarkan tuh Pak Erick Thohir.
Yang meskipun sebelum kabinet disusunkan.
Oh nggak mau jadi menteri gitu kan.
Itu jadi menteri kan baru tahun lewat sudah aktif juga.
Membangun citra, memperkenalkan diri ke mana mana.
Kita kalau ke ATM juga ada wajahnya BUMN itu ya, Pak Erick Thohirnya gitu kan.
Ke pelosok-pelosok di daerah saya di Depok juga sudah ada tuh.
Bendera-bendera dari Pak Erick Thohir.
Meskipun bukan pribadi atau yayasan apalah.
Maksudnya itu Reinhardt.
Pak Jokowi juga memberikan kesempatan yang sama ke figur figur atau tokoh tokoh lain.
Yang memang punya keinginan, punya kesempatan untuk maju.
Termasuk Mbak Puan, termasuk bahkan Pak Prabowo.
Mungkin kalau beliau naik lagi kan yang keempat nih.
Palagan keempat bagi Pak Prabowo gitu kan.
Kang Ajat, jadi kalau Mas Revo dan Kang Ajat juga melihat hal yang sama ya.
Artinya presiden punya kepentingan dan ingin menjadi salah satu kingmaker.
Di tahun 2024 nanti.
Masih ke Kang Ajat, nanti setelah terakhir baru ke Mas Revo.
Jadi ujungnya menurut Kang Ajat ini akan bagaimana kira-kira?
Dari nama-nama yang muncul.
Ini kan yang mengerucut tiga nama ya.
Masih nama Pak Ganjar, Pak Anies, dan juga Pak Prabowo Subianto.
Sementara di sisi lain juga presiden juga membiarkan sejumlah nama itu.
Untuk bergerak sendiri sendiri.
Nah, ini akhirnya.
Sekali lagi kompromi lagi kah?
Kompromi secara politik atau bagaimana kemudian akhir dari
Desas desus kasak kusuk soal koalisi dan juga nama nama capres ini, Kang Acep?
Ketika sekarang ini survei baru apa.
Istilahnya minta ketiga nama.
Karena waktu masih ada beberapa bulan ke depan.
Siapa tahu misalnya Erick Thohir naik, Sandiaga Uno naik gitu kan.
Antara tiga ini mana nih yang
Tidak melampaui.
Nah, ketika kalkulasi ini.
Sudah kelihatan lebih real.
Tentu Pak Jokowi akan memutuskan di situ.
Mana yang peluangnya paling terbesar ya di situlah yang.
Dukungan beliau akan secara lebih gamblang mungkin terlihat gitu kan.
Pasca kemarin Lebaran itu kan kita lihat juga Pak Prabowo.
Melakukan safari Ramadan.
Kalau sumber-sumber saya bilang ya itu juga dilakukan atas restu Pak Jokowi gitu.
Beliau masuk ke kantong-kantong NU di Jawa Timur.
Mengunjungi kembali pesantren-pesantren di Jawa Timur yang memang waktu
Salah satunya menjadi basisnya Pak Prabowo juga, termasuk masuk ke Jawa Tengah.
Jawa Barat.
Andai tadi seperti dibilang Mas Revo.
Memang salah satu legacy terbesar yang ingin diwujudkan oleh Pak Jokowi adalah.
IKN, ibu kota negara.
Sangat logis juga memberikan dukungan ke Pak Prabowo.
Selain beliau ketua umum, elektabilitasnya tinggi.
Dan Gerindra kan posisinya juga saat ini di parlemen.
Bukan mustahil di Pilpres 2024 juga akan menyaingi PDIP kembali gitu kan.
Pak Prabowo sudah ada di kabinet.
Beliau tahu betul bagaimana Pak Jokowi memimpin, kepeduliannya terhadap bangsa dan negara ini.
Cita-cita Pak Jokowi untuk memindahkan ibu kota negara Kalimantan itu bukan asal aja.
Ya, tapi dengan perhitungan yang matang, Pak Prabowo juga mungkin mempelajari itu ya.
Bukan tidak mustahil andai Pak Prabowo elektabilitas semakin menguat.
Ya, Pak Prabowo yang akan didukung penuh oleh Pak Jokowi.
Tinggal mungkin nanti siapa yang akan menjadi pendampingnya yang bisa menguatkan.
Jadi Pak Jokowi memberikan, tampaknya memberikan restu bagi banyak pihak.
Sampai nanti kemudian terseleksi dengan sendirinya secara politik.
mungkin siapa siapa saja nama yang
Nama yang Kita ingin melihat juga.
Sampai sejauh mana para calon ini juga berusaha gitu. Jangan.
Cuma ngandelin restu dia gitu kan.
Tapi tunjukkan juga kalian bekerja gitu kan.
Ngejar mimpi-mimpi dia gitu.
Ya, Mas Revo, tambahan lagi dari Mas Revo terakhir.
Dan juga begini, Mas.
Ini kan sudah mulai terlihat ya.
Atau nama nama yang disebut sebut berpotensi.
Apa yang publik perlu cermati yang penting untuk kita lihat dari sini?
Apakah oke track recordnya?
Tapi di sisi lain.
Ada tidak sih kemudian keuntungan yang bisa kita lihat sebagai masyarakat begitu?
Atau dari masyarakat.
Dari manuver manuver dinamika dinamika politik ini.
Yang sudah mulai menghangat sejak saat ini?
Iya, kalau sekarang ini kan kita lihat semua Pak.
Semua nama-nama yang disebut ya Renat.
Yang sekarang beredar itu kan berusaha tampil gitu.
Dan berusaha menjaga supaya tetap berada di dalam.
Lingkaran orbitnya gitu.
Tidak terpental dari orbit lah.
Semuanya dilakukan entah itu melalui.
Memasang baliho di beberapa kantong-kantong suara gitu.
Kalau kita ke beberapa kota yang menjadi basis dari PKB misalnya.
Itu kan spanduk dari Caimin juga itu bertebaran di mana mana gitu.
Kemudian juga baliho dari.
Kepak kebinekaan itu juga banyak bisa kita temui.
Dan beberapa nama yang lain memilih misalnya tetap menjaga supaya di orbit itu melalui aktivitas media sosialnya. Gitu.
Dan lain-lain itu banyak hal gitu.
Dan ini yang sekarang kita bisa mencermati.
Dan kita masih punya cukup.
Berkahnya adalah dengan munculnya nama nama itu dari sekarang.
Kita bisa memiliki cukup banyak waktu untuk menelaah lebih jauh.
Bagaimana rekam jejaknya.
Bagaimana kemudian selama ini perilaku perilakunya.
Sehingga juga kita semua gitu ya di media ini juga bisa memberikan pemahaman yang cukup kepada calon-calon pemilih.
Kalau misalkan lebih.
Muncul lebih dulu seperti sekarang ini kan.
Satu sisi memang secara elektabilitas bisa meningkat.
Tapi di sisi lain juga membuka peluang bahwa.
Lubang-lubang kelemahan itu bisa terbuka gitu ya.
Atau untuk menyerang juga semakin bisa terbuka gitu.
Tapi buat kita para pemilih misalnya.
Kita memiliki cukup banyak waktu untuk melihat lagi rekam jejaknya.
Masing nama-nama yang beredar ini.
Oke, jadi ya.
Walaupun memang tadi ya Reinhardt ya, kalau seperti Pak Jokowi itu.
Kembali ke Pak Jokowi.
Kalau kita melihat sekarang sepertinya Pak Jokowi juga menaruh telurnya di keranjang yang ada. Gitu.
Lagi karena memang ingin legisinya bisa terus diteruskan.
Nah, tapi kembali lagi.
Siapa pun yang saat ini muncul tentu masih sangat cair.
Karena kalau kita melihat di pemilu 2014 misalnya pada waktu itu kan.
Nama Pak Jokowi sebagai capres ini kan.
Juga sangat mepet sebenarnya kan dengan waktu pilpres pada waktu itu ya.
Nama Bu Mega masih pada waktu itu masih digadang-gadang maju sebagai capres di.
Sebagai capres dari PDIP.
Di menjelang menjelang masa pendaftaran.
Kemudian Pak Jokowi yang muncul.
Artinya memang setiap partai politik tentu punya perhitungan perhitungan kalkulasi politik gitu yang.
Siapa yang secara elektabilitas bisa.
Dimajukan. Gitu. Nah, ini.
Yang menarik gitu.
Dalam ya sebulan.
2 bulan ke depan kita sudah mulai lihat siapa pendaftaran partai politik.
Kemudian nanti kita lihat berapa banyak partai politik yang maju di pemilu 2000.
Tapi yang jelas kalau kita melihat di
dari perolehan suara dua ribu sembilan belas.
Mungkin akan lebih banyak dibanding.
Dua pasangan calon agak cukup.
Apa namanya, beresiko terhadap.
Friksi friksi di masyarakat.
Ada pengalaman pengalaman tersebut juga.
Nah, sepertinya nanti mungkin bisa jadi akan ada tiga calon.
Tidak dua calon ya kalau melihat kalkulasi politik yang saat ini beredar.
Lagi-lagi masih sangat cair ya.
Ya. Kita akan lihat dalam 2 tahun ke depan.
Oke, masih cair.
Jadi silakan para elit dan parpol melakukan kalkulasi politik.
Kita juga masyarakat juga mengkalkulasi.
Mulai mengkalkulasi saja siapa kemudian nama nama yang muncul ini.
Dan juga mencermati terutama rekam jejaknya.
Kita akan tunggu bagaimana dinamika ini yang masih akan terus berlanjut.
Terutama mungkin di tahun ini soal Pilpres 2024.
Kang Alexander Sudrajat, Kang Ajat, terima kasih banyak.
Mas Revo, terima kasih banyak untuk diskusi Editorial View pada malam hari ini yang sangat menarik.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, Reinhard. Repo.